Duka mendalam menimpa keluarga besar Polri, Briptu Fandi Setio Nugroho.
Merupakan satu dari 5 anggota kepolisian yang gugur dalam kerusuhan yang terjadi di Mako Brimob Kelapa II Depok.
Rabu malam suasana rumah duka mendiang Briptu Fandi Setionugroho.
Yang beralamat di Komplek Polri Jatirangga, Blok B4 nomor 16 Jati Sampurna,
Kota Bekasi, Jawa Barat terlihat mulai didatangi kerabat dan tetangga.
Warga sekitar terlihat tengah menyiapkan segala keperluan untuk menyambut kedatangan jenazah.
Dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Bribtu Fandi Setio baru 1 bulan mendiami rumahnya yang berada di Komplek Polri Jatirangga.
Fandi hanya tinggal bertiga bersama sang istri yang berprofesi sebagai seorang dokter klinik.
Di Kompleks Polri Jatirangga dan putranya yang masih berumur 1 tahun.
Gabung bersama kami melalui sambungan telepon jurnalis Transmedia Erik Kustara.
Yang berada di rumah duka Bribtu Fandi Setio Nugroho di Komplek Perumahan Jatirangga, Bekasi, Jawa Barat.
Selamat malam Erik, bagaimana kondisi di rumah korban sampai dengan malam hari ini?
Selamat malam, Fani. Ya, bisa saya laporkan bahwa saat ini kondisi rumah almarhum sudah mulai terlihat.
Baik dari kerabat, tetangga, maupun rekan kerja seprofesinya. Demikian, Fani.
Oke, apakah sampai dengan malam hari ini ada informasi kapan jenazah tiba di rumah duka?
Baru saja terlihat bahwa iring-iringan mobil jenazah yang datang dari Rumah Sakit Polri tiba di rumah almarhum.
Dan tak hanya itu, jenazah yang datang dikemas menggunakan peti.
Dibalut dengan bendera Sang Saka Merah Putih, dibawa oleh sejumlah kerabat maupun tetangga yang sudah berada di rumah duka, Avani.
Tak hanya itu, terlihat juga istri korban sangat terpukul, bahkan sempat ditandu oleh sejumlah warga mengingat kondisi yang luka mendalam. Demikian, Fani.
Terkait dengan pemakaman korban,
Apakah juga Anda sudah mendapatkan informasi dan apakah akan ada kedatangan dari petinggi Polri ke rumah duka malam hari ini?
Sejauh ini kondisi di lapangan, saya belum mendapatkan informasi yang akurat dari keluarga korban.
Namun berdasarkan informasi dari tetangga sekitar, almarhum sendiri rencananya akan dikebumikan di wilayah Magelang, Jawa Tengah.
Namun demikian, untuk kondisi para petinggi
Polri yang akan datang kita belum mendapatkan informasi yang lebih jauh. Demikian, Fani.
Baik, terima kasih Erik Kustara, jurnalis Transmedia, melaporkan melalui sambungan telepon dari Bekasi, Jawa Barat.
Dan seiring informasi gugurnya 5 polisi dalam kerusuhan di Mako Brimob, tagar kami bersama Polri menempati posisi pertama dalam trending topik Twitter tanah air.
Sejumlah netizen berduka sekaligus riuh menyemangati kepolisian untuk melawan segala bentuk terorisme.
Kita lihat apa cuitan dan
Juga komentar dari netizen terkait dengan kerusuhan yang terjadi di Makobrimob Kelapa II Depok.
Yang pertama adalah dari akun, datang dari akun @nonganda.
Mencuit ikut berduka cita untuk keluarga polisi yang bertugas yang dibunuh para teroris di tahanan Makobrimob pada peristiwa tadi malam.
Semoga keluarga ini tinggal sabar dan tegar.
Saya yakin semua aparat yang meninggal dalam syahid karena meninggal ketika sedang bertugas, tagar kami bersama Polri.
Tagar bersama Polri.
Kami bersama Polri yang kedua juga datang melalui cuitan.
Dari Edgun Romli.
Rusuh di Makobrimob oleh teroris.
Ahok yang disalahin.
Sudah ada 5 anggota polisi yang gugur.
Masih aja polisi dikecam.
Nurani teroris dan pendukungnya memang sudah mati.
Tagar kami bersama Polri.
Lalu berikut Rizka Amelia juga mencuit.
Turut berduka cita untuk 5 pahlawan yang telah gugur dalam menjalankan tugasnya bela negara.
Semoga almarhum mendapatkan tempat terbaik di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Kami bersama Polri.
Dan Haryadi berikutnya yang syahid bukanlah teroris.
Syahid adalah.
Ketika kamu membela negaramu, orang-orang di sekitarmu, keluargamu, dan dirimu sendiri dari ancaman ketakutan.
Teroris itu pembunuh, bukan syuhada.
Tagar kami bersama Polri.
Lalu berikutnya cuitan dari akun Toga MD.
Polri mungkin dilematis membiarkan situasi penyanderaan berkepanjangan.
Berarti semakin banyak kesempatan para terduga teroris mencari perhatian media dunia.
Menyerbu, membahayakan.

kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu
kami akan mencari penyanderaan di sekitarmu